Ya, baik rekan-rekan wartawan semua.
Pagi ini alhamdulillah kita semua.
Dan sebentar lagi sidang akan dimulai.
Agenda tunggal, yaitu pembacaan putusan.
Pemohon satu Pak Anies Baswedan.
Muhaimin Iskandar dan pemohon kedua.
Dan persidangan pada hemat kami.
Imparsial dan memberikan kesempatan.
Kemudian menghadirkan saksi, ahli.
Sudah dilakukan dan pada.
Yang lalu para pihak juga.
Kesimpulan itu sudah disampaikan kepada.
Mahkamah Konstitusi dan sejak tanggal
Rapat permusyawaratan hakim untuk mengambil.
Keputusan. Dan hari ini kita sama-sama.
Hadir di Mahkamah Konstitusi untuk mendengarkan.
Putusan Mahkamah Konstitusi atas kedua.
Menyaksikan seperti apa jalannya persidangan.
Dan saya kira masing-masing sudah memberikan.
Seperti apa permohonan ini disampaikan.
Walaupun di luaran banyak sekali.
Serang sana, serang sini, ya termasuk kami.
Para advokat dan saya sebagai ketua tim.
Juga diserang habis-habisan.
Difitnah segala macam begitu.
Menanggapi semuanya dengan tenang.
Secara argumentatif apa yang kami.
Lalu satu-satunya jalan ya adalah.
Terhadap para advokat yang terlibat.
Pembusukan pribadi ya, sebenarnya itu tidak fair.
Gitu ya. Kalau mau berdebat, berdebat aja.
Yang nggak ada kaitannya dengan pokok perkara.
Saya kira itu pengalihan perhatian saja.
Tapi kami tetap tenang dan tabah menghadapi.
Jangan terus ada yang dikorbankan.
Pada waktu Hendarman Supanji jadi Jaksa Agung.
Atmasasmita dijadikan tersangka.
Ini Pak, ini Kejaksaan Agung sedang terpuruk.
Satu ahli hukum tata negara, satu ahli pidana.
Ditersangkakan Kejaksaan Agung naik lagi.
Makanya saya melawan pada waktu itu.
Jadi jangan karena Mahkamah Konstitusi.
Putusan 90 yang meloloskan.
Pak Gibran atas supaya memulihkan.
Harus dimenangkan. Saya kira tidak seperti itu.
Mahkamah tetap harus bekerja.
Sesuai dengan konstitusi dan.
Saya kira tetap aja pada rel yang sesungguhnya.
Kami berkeyakinan berdasarkan fakta-fakta.
Dari termohon pihak terkait.
Atau arah untuk dikabulkan kepada.
Ini loh ijazah saya asli.
Ijazah itu palsu, bukan Pak Jokowi.
Yang harus membuktikan ijazahnya tidak palsu.
Kalau para pemohon itu mengatakan.
Sirekap adalah alat kejahatan pemilu.
Bisa membuktikan bahwa Sirekap itu.
Ternyata dalam persidangan terbuka, terungkap.
Masukin Sirekap. Jadi Sirekap itu.
Nah, kalau memang sudah.
Kejahatan, hasil alat untuk melakukan.
Yang menerangkan mereka juga menghadirkan.
Saksi dan ahli yang menerangkan.
Digunakan sebagai alat kejahatan, tidak terbukti.
Dimanfaatkan supaya memenangkan Prabowo.
Mereka buktikan di persidangan.
Tapi tidak ada yang bisa membuktikan.
Dibuktikan omongan itu. Ketika
Kita tanya sebaliknya, di Aceh.
Sebagai satu contoh, Aceh adalah.
Provinsi yang paling banyak penjabat kepala daerah.
Tapi di sana Prabowo kalah telak.
Di antara 11 kepala daerah.
Jadi banyak hal di
Persidangan ini mereka tidak bisa buktikan.
Dibenarkan, ya, kemudian yang.
Tetaplah mahkamah harus secara fair.
Dari seluruh dunia sudah mengucapkan selamat.
Tiba-tiba ya Mahkamah Konstitusi mengatakan.
Mau ditaruhkan kepada dunia ini.
Amerika Serikat, Iran, Saudi Arabia.
Mengucapkan selamat itu sembarangan aja.
Diplomatik di sini, mereka punya intelijen.
Kalau mengucapkan selamat kepada Pak Prabowo Gibran.
Menganulir kemenangan itu. Saya kira.
Agar kita tidak mempermalukan negara lain.